Warga mengaku terganggu lantaran mencium bau menyengat dari sungai tersebut.
OJK memitigasinya gitu, Pak?
Mereka mengatakan dengan tegas mereka tidak berani untuk hidup lagi di kawasan yang pada 4 Desember yang lalu.
Atau kita lihat kita perlu tinjau ulang.
Tak hanya mempelajari cara mengobati penyakit terkait tulang secara otodidak.
BBM fosil jangan pindah ke ibu kota baru.
Keselamatan kamu itu, mau keselamatan kamu.
Dan biasanya terdapat simbol-simbol pada masa Keraton Cirebon.
Nah, kita juga nanyain hal yang sama sih.
Drama panjang yang berliku kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Yang setuju di antaranya tentunya Indonesia salah satunya.
Mau kalau punya riwayat kontak erat.
Suami di Pakistan, kita di restoran.
Sehingga kelihatan di situ apa yang tadi ditemukan.
Terus mungkin dokter bilang ya lihat aja perkembangan kali ya.
Kumpulkan semua isian tas siaga bencana dan kemas sesuai klasifikasinya.
Kayaknya tuh ada perasaan bahagia yang nggak bisa diukur gitu.

Tapi akhirnya milih ke tetap Semaba sih.
Harga akan tinggi, Pak, di pasaran.
PKS kan oposisi selama 10 tahun karena presidennya Jokowi gitu loh.
Pambagi, garwo gitu kan kata-kata yang tidak umum. Itu bahasa Jawa kuno. Jawa umum.
Atau berbuat baik untuk mencapai surga.
Mbak Wagiem niku riyin.
Jadi kerja keras kita untuk.
Tahun. Tahan.
Jadi nggak memperkerjakan orang dalam artian mereka harus kerja stay di tempat gue itu sih nggak.
Nyaman sih 1, 2, 3 ya.
Dan masih dalam proses pencarian, terutama di titik yang sudah tadi ditandai.
Yang bisa dipakai dari kalangan anak-anak sampai dewasa.
Kalau misalnya kita udah ngelewatin bonus demografi,
Dapet kesempatan yang duitnya oke ya gue main-main aja. Tapi kalau duitnya kayak dikit banget ya it's not, it's a waste of, agak waste of time juga sih menurut gue.
Kemudian titik kedua yang tadi kita tinjau itu kurang lebih 20 sampai 25 meter.
Dok Erlina, ini terkait tadi dokter menyebutkan soal limbah.
Ikan terus buat makan nasi itu cocok lah gitu.
Dibudayakan, dilestarikan dengan berbagai kegiatan.
Pada masa PPKM, tempat wisata foto dengan latar kastil ini baru sebulan dibuka kembali.
Oleh sebab itu ia mengatakan bahwa kita harus mencari tahu.
Baru mau 3 bulanan.
Sekitar 1.600 liter biogas.
Oh, no, saya tidak terkait. Itu.
Saat ini saya melaporkan tepatnya di Jalan Mendawai Induk.
That I can exhibit my works outside in the public park for the public.
Perajin masih dibutuhkan. Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Malang.
Sehingga menurutnya pemerintah harus memiliki perencanaan.
Dan Rp20.000 jika dibawa pulang.
Tiga, terus Santo Yosep, terus lumayan lah.
Kim juga menyebut KUHP baru ini akan berdampak negatif pada iklim investasi di Indonesia.
Dan yang terakhir adalah bahwa mudik.
Di mana kita bukan hanya bisa mempertebal iman, tapi juga imun.
Maksudnya basketnya juga lumayan kan dulu kan.
Oke, baik Pak Kamit, semoga ini nanti makin banyak penumpang yang menggunakan jasa porter.
Jadi nggak ada kaitan sama sekali dengan saya.
Udah apa, terbayang gitu ya, bahkan menginginkan.
Emang ada, mungkin si Abo juga ngerasain kali ya.
Arogansi tersangka DY sering mengancam dan memukul hingga menodongkan pistol kepada pengemudi taksi online di Tol Jakarta Tangerang.
Jadi sebenarnya langkah konkret itu yang ditunggu oleh publik.
Gimana itu. Meski Firman dan Herto.
Dan juga otentik di sini dan gak ada di mana-mana.
Teksturnya yang renyah ternyata sangat cocok loh dipadukan dengan isian yang gurih.
Stoknya itu sekitar 569 ribu ton stok yang di Bulog.
Ya, untuk itu setiap partai politik memang mempunyai hak untuk benar-benar menyuarakan.
Firman mewarisi teknik pijat dan urut dari keluarganya secara turun-temurun.
Akan teringat dan membekas di memori.
Proses pengerjaan ukiran kayu memakan waktu minimal 3 hari, tergantung ukuran dan kerumitan produk.
Tadi itu saya belum sebut PPN retail.
Untuk apa ya, mengingkari dari data itu sudah banyak data ditampilkan dari berbagai penjuru dunia.
Kemudian ada per hari ada untuk sistemnya.
Dan apa sih yang dikangenin sama Ramadan di Indonesia?
Pembahasan tingkat 1 yang baru selesai pada Selasa dini hari,
Jadi dari satu sisi, Binomo ini adalah kegiatan broker atau pialang ilegal dari luar negeri.
Supaya stok ini bisa merata kepada masyarakat.
Sementara pelengkapnya dijual mulai dari Rp8.500 hingga Rp16.000.
Rabu 9 Juni menjadi hari pertama peluncuran paket BTS.
Mengatakan selain faktor distribusi logistik vaksin,
Kayak semacam ini kayak furniture wood panel.
Saat ini saya sudah bersama dengan calon penumpang dari kereta cepat Jakarta Bandung, yaitu Mas Bimo.
Sepak terjang tokoh yang satu ini sudah tidak diragukan lagi.
Alhamdulillah ini bisa kita ungkap.
Kita buka Flash Week Podcast dengan informasi rentetan gempa.
Tapi nah akhirnya lu berarti.
Ada pula sleeping mask atau masker yang digunakan semalaman saat tidur untuk membantu menghidrasi kulit secara menyeluruh dan mendalam.